Sementara itu, suami Wayan Mirna Salihin, Arief Sumarko dan pegawai Cafe Olivier Rangga Kamis sore mendatangi kepolisian daerah Metro Jaya.
Ya, mereka berencana untuk melaporkan penyebar fitnah mengenai pemberian uang 140 juta rupiah dalam kasus Kopi Jessica.
Tanpa didampingi kuasa hukum suami Wayan Mirna Salihin, Arief Sumarko mendatangi ruang penyidik Jatanras Polda Metro Jaya.
Ia datang bersama pegawai Cafe Oliver bernama Rangga.
Keduanya akan melaporkan orang yang mengaku wartawan bernama Amir yang diduga memfitnah Arif dan Rangga.
Amir diduga telah melakukan pencemaran nama baik dengan menyebarkan isu adanya pemberian uang 140 juta rupiah oleh Arif kepada Rangga.
Jadi ada wartawan yang ngaku-ngaku dari Mabes Polri atas nama Amir kalau tidak salah.
Nanti ada fotonya. Jadi itu yang dilaporkan, Mas?
Ya, nanti kita lihat langkah hukum selanjutnya.
Hari ini atau gimana jadi kalau sekarang nih?
Kita lagi mengumpulkan bukti-buktinya.
Berarti nggak bukan hari ini berarti ini?
Sekarang konsultasi aja berarti?
Bukan Jessica ya.
Nanti ya sumbernya dong yang di ini.
Sumber pertamanya berarti.
Adapun Rangga menuturkan saat berada di Coffee Oliver melihat Amir bertanya kepada manajer dan mencarinya terkait dengan adanya pemberian uang 140 juta rupiah dari Arif.
Itu Amir itu datang jam 11.
Itu dia nyari-nyari saya.
Katanya dia pernah ngeliat saya sama Arif.
Saya pakai baju kotak-kotak, dikasih transfer 140 juta.
Dari JRO pun saya disuruh ke office untuk ngumpet dulu.
5 menit kemudian Bu Devi sama Pak Teddy datang.
Saya mau kasih rekening sama Pak Teddy.
Nggak ada buktinya.
Itu pun saya lewatin dia mondar-mandir.
Dia pun nggak tahu saya.
Rencananya pelaporan akan dilakukan seusai persidangan.
Saat ini pihaknya baru berkonsultasi tentang pasal yang akan dikenakan kepada penyebar fitnah.
Budi Tanjung, Jakarta.